Presiden Joko Widodo menampik isu serbuan tenaga kerja asal Tiongkok ke tanah air.
Hal tersebut diungkapkan Jokowi dalam pembukaan deklarasi pemagangan nasional.
Di kawasan Karawang International Industry City, Karawang, Jawa Barat.
Dalam kesempatan ini Presiden dengan tegas menampik beberapa rumor di masyarakat.
Yang mengatakan bahwa Indonesia diserbu 10 juta pekerja asal negeri Tiongkok.
Menurut Presiden, total pekerja Tiongkok di Indonesia hanya ada 21 ribu tenaga kerja.
Sedangkan angka 10 juta yang saat ini beredar di masyarakat.
Merupakan target untuk turis Tiongkok yang diharapkan berwisata ke Indonesia.
Hal tersebut tidak terlepas dari perkembangan ekonomi Tiongkok yang kian melejit.
Meski saat ini juga mengalami perlambatan ekonomi.
Sehingga turis Tiongkok menjadi incaran banyak negara.
Bisa meresahkan masyarakat.
Jumlahnya hanya 21 ribu, dibilang 10 juta, ada yang bilang 20 juta.
Angkanya dari mana ditanya itu, angkanya dari mana seperti itu.
Gaji di sana sudah 2 sampai 3 kali lipat gaji di sini, nggak mungkin dong mereka ke sini.
Itu untuk turis, itu untuk turis.
Kalau ada yang ilegal.
Ya tugasnya imigrasi, tugasnya Kemenaker untuk menindak.
Karena sekali lagi gajinya yang di sana itu 2 kali, 3 kali lebih gede dari kita.
Paling-paling memang kalau ada investasi tertentu yang memiliki mungkin.
Katakanlah dari 100, ada yang diambil satu atau dua, ya saya kira wajar.